Nah, gitu dong. Nonton TV bareng jadi kelihatan akrab.
Ya, hitung-hitung ngabuburit, Lam.
Nggak berasa lapar, tahu-tahu beduk maghrib aja.
Interview.
Lihat, kayak begitu tuh. Masih marah aja tuh.
Sulam heran, Cing.
Padahal kan yang ngebebasin Bang Kardun.
Ncing juga, saya juga kan.
Kenapa saya aja yang dicemberutin?
Jadi ya pantes aja dia cemberut sama lo.
Kalau si Roh cemburu sama gue itu namanya kagak sopan.
Ampun, nih orang.
Tuh, ini orang teriak-teriak kagak ada lak-lakannya, sampai budek nih.
Ada apaan sih, Mi? Siang-siang teriak-teriak?
Ini dia nih orang ini.
Gue mau getok pala lo.
Lah lah lah.
Apaan kok ayah yang disalahin, orang datang-datang udah begini.
Diam lo, gua gak ada urusan sama lo.
Tuh dengerin, nggak ada urusan sama aye.
Nah, terus Umi kenapa nih?
Nanya kenapa kenapa.
Ini semua gara-gara Abah.
Abah begitu tega sama Umi.
Tega apaan sih, Mi? Gua?
Abah udah bilang cinta mati, cinta sejati.
Ternyata Abah ngeduain Umi.
Bener gak lu? Ngantuk.
Mana mungkin Abah berani kawin lagi, Mi.
Wah, abang hebat.
Udah bisa main perempuan. Top.
Abah udah berani.
Ngikutin si Kardun.
Mau punya bini dua lo. Ngaku.
Mana berani Abah kawin lagi, Neng.

Itu cuma di mulut.
Ya, kasihan banget, Pok.
Ada cewek lagi.
Kurang ajar, Mut.
Mulut lu kompor banget lah. Ah.
Lo emang pinter main sandiwara ya.
Di depan mata Umi setia.
Ternyata di belakang punya selingkuhan lo.
Terus tuh perempuan genit itu datang ke warung.
Udah gitu dia kenal betul.
Emang siapa deh, Mi?
Alah, pura-pura aja lo.
Lo lebih tahu siapa dia perempuan itu.
Dia lebih norak dari si Atike.
Eh, Pok, Pok, berantem berantem.
Jangan bawa pacar aja dong.
Emang dia lebih norak.
Aduh.
Ngaku, cepetan.
Rasain deh tuh.
Lagi perempuan disakitin.
Begini jadinya nih, hancur.
Berhenti gak lo? Berhenti gak?
Gua mau bikin perhitungan sama lo, ya. Jangan main-main.
Main sama gua lu. Jangan.
Emosi dulu, Mi.
Abang gak pernah main perempuan, Mi.
Kagak percaya sama lo.
Mumpung ada babe, dikelarin aja.
Secara baik-baik, ya gak?
Lu bikin ide yang enggak-enggak aja lu.
Lagian abang anak jawara dimainin. Ya.
Bini gua mateng aja loh.
Siapa sih yang mainin dia?
Lah, lah, lah.
Eh, gak usah dikomporin.
Bakal meleduk sendiri.
Kagak mau tahu, kita mau cerai-cerai deh.
Gua gak mau diduain sama lo.
Aduh, jangan lapor babe nih, Bi.
Aduh, hancur gua, aduh.
Sakit hati gua tau gak?
Bagus deh, Pok.
Emang paling kagak enak di madu.
Mana mau anak perempuannya dimadu.
Kalau kagak kan kesian mpok.
Mut, lu kurang ajar lu ya.
Kalau babenya ngamuk.
Pala bisa pindah ke kaki.
Pan abang tahu sendiri Babe Daud.
Mana mau anak perempuannya dimadu.
Ampun demi ampun dah.
Jangan kasih tau.
Beda Mi ah.
Udah sakit hati gue sama lo.
Kalau bukan lu, gue matiin lu, tau.
Lu sih, Mon.
Nih sambil nunggu babe datang nih.
Ya, mendingan kita kurung.
Daripada malingnya kabur.
Aduh, jangan, Mi.
jangan mi aduh
Jalan.
masuk masuk ya
jangan kurung gua
aduh mi jangan
kurung gua mi
buat aduh mi
Mi, Abah berani sumpah apa aja, Mi.
Asal Umi percaya Abah kagak selingkuh.
Enggak, gue gak percaya.
Buka pintunya, Mi.
Anaknya Mandor Daud lo.
Tahu nggak lo?
Buka pintunya, Mi.
Aduh, Abah dikurung begini gimana sih, Mi?
Dikurung abah di kamar mandi.
Masa iya sih Haji Muhyiddin pengen kawin lagi?
Haji Muhyiddin kan setia banget sama bininya.
Walaupun haji udah dua kali, rasanya kagak mungkin ya nikah dua kali juga.
Eh, dengerin ya.
Mau haji dua kali kek, tiga kali, mau berapa kali pun.
namanya juga manusia ya pan
eh masa sih
Pan Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah, dia kan berdua akur banget tuh.
Iye, ke mana-mana kan berdua, romantis gitu.
Entupan depan mata kita.
Nah, kalau di belakang kita.
Tadi aja gue tuh barusan ketemu ame calon bininya Haji Muhyiddin.
Ya Allah, orangnya cakep semok, Bu.
oh lo bisa aja tuh haji muhyiddin nyari calon bininya ya
Ya udah, gue balik duluan ya.
Ini mau kasihin ke Mami.
Gue kan mau jalan-jalan, mau ngabuburit.
Iya, ntar gosip lagi ya.
Lagian ibu-ibu panas-panas pada kumpul-kumpul begini.
Emang ada apaan sih?
Nggak kepanasan apa? Bang.
Bang, kagak kalah panas beritanya sama yang kita dapet.
Berita apaan sih?

Dong, nonton TV bareng.
Jadi kelihatan akrab. Ya.

ya itu minta aku murid lam
Gak berasa lapar, tahu-tahu beduk maghrib aja.
Pergi.
Tuh, Cing. Lihat. Kayak begitu tuh.
Masih marah aja tuh.
Padahal kan yang ngebebasin Bang Kardun.
Ncing juga, saya juga kan.
Kenapa saya aja yang dicemberutin?
Jadi ya pantas aja dia cemberut sama lo.